Video seorang remaja perempuan menangis sambil memegangi lehernya yang terluka ramai jadi tontonan di jagat maya.
Terlebih video itu disertai narasi anak digorok ibunya saat sahur.
Belakangan terungkap narasi itu adalah tidak benar alias hoaks.
Polisi telah meringkus pemuda 23 tahun berinisial MRA yang diduga pelaku penyebaran berita bohong ini.
Ia diperiksa di Mapolsek Cipayung, Jakarta Timur.
Di hadapan polisi, MRA mengaku saat kejadian tidak ada di lokasi dan hanya mendapatkan video dari grup pesan singkat.
Yang kemudian ia unggah ke media sosial dengan bumbu narasi anak digorok dan ditusuk ibunya saat sahur.
Dari penyelidikan polisi, remaja yang menangis itu berinisial MS, 16 tahun, warga Lubang Buaya Cipayung, Jakarta Timur.
Leher MS terluka lantaran tak sengaja terkena pisau yang digenggam ibunya.
Yakni Y, lantaran keduanya terlalu asik bercanda saat sedang memasak untuk makan sahur.
Saat video itu direkam, MS dan ibunya hendak pergi ke rumah sakit.
Pedagang, kita lagi ngurus lontong, tidak sengaja, ternyata di sampingnya ini ada si korban, ya kan.
Nggak sengaja pisaunya tergores lah sedikit, hanya luka sedikit.
Kemudian setelah dibawa ke rumah sakit, ternyata hanya dikasih betadine selesai.
Ditemui di rumahnya, sang ibu Y sangat menyayangkan viralnya video hoaks tersebut.
Yang mengakibatkan dirinya jadi sasaran hujatan warganet.
Sementara putrinya hanya mengalami luka kecil.
Dan telah mendapat pengobatan.

Jakarta.